Gemetaran seperti ini dan kamu panas sekali.
Aku selalu mengalami hal ini menjelang hari ulang tahunku.
Tubuhku akan terus demam gila.
Hingga hari ulang tahunku tiba.
Selamat datang di Istana Pajajaran.
Aku tidak usah repot-repot lagi untuk mencarimu.
Kau sendirilah yang datang untuk mengantarkan nyawamu padaku.
Ini adalah istanaku.
Aku akan kembali sesuka hatiku.
Baiklah, baiklah, baiklah.
Kalau begitu, kau tinggal bilang padaku.
Kau ingin dikubur di mana?
mereka adalah nelson
Dari mana raja pengecut ini bisa mendapatkan kepercayaan dirinya?
Aku harus lebih sungguh-sungguh.
Kali ini, akulah yang akan membuat kau mencium telapak kakiku.
Aku mencium kakimu.
Aku tidak akan memberikan kakiku lagi untuk kau cium.
Tapi kakiku akan menginjak-injak kuburanmu sampai berantakan.
Kalian semua sudah berkumpul di sini.
Siapa yang kau bilang keluarga?
Aku tidak mengenal.
Ini aku istrimu.
Orang yang paling aku cintai.
Bukan sepertimu.
Kamu pasti bisa mengenaliku, kan?
Tentu saja aku mengenal dirimu.
Bahwa kau adalah.
Wajahku saja yang sekarang mirip dengan Ratu Junti.
Kau adalah Ratu Junti.
kau adalah ratu junti
Aku.
Ibunda yakin.
Kamu percaya dengan ibunda.
Hentikan semua kebohongan itu, Ratu Junti.

Ibu.
Kau pasti bisa mengenaliku.
Tolong jelaskan kepada saudara-saudaramu.
Dan juga ayahandamu.
Tidak ada bunda di sini.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Kenapa aku harus menerima takdir seperti ini?
Kenapa aku harus mengalami semua ini?
tidak ada bunda
tidak ada bunda
Aku
Kau
Ratih, apa yang terjadi?
Kenapa kamu gemetaran seperti ini?
Tubuhmu sangat panas sekali, Ratih.
Apa yang terjadi?
Hentikan, Nimas.
Tubuhmu gemetaran seperti ini.
Dan kamu panas sekali.
Aku selalu mengalami hal ini.
Menjelang hari ulang tahunku.
Tubuhku akan terus demam menggigil.
Hingga hari ulang tahunku tiba.
tidak ada bunda
tidak ada bunda
Aku
Sebentar lagi hari ulang tahunku nih.
Guys.
tidak ada bangsa
Bukankah sebentar lagi hari Sukra di bulan Srawan?
tidak ada bangsa
Iya.
Apa yang biasa kamu lakukan?
Untuk mengatasi demam tahunan ini, Ratih.
Apakah ini tidak menyakitimu?
Tenanglah, Nimas.
Panas dan gemetaran.
saya prestasi menyentuh
Cepat sembunyikan tanda itu.
Jangan biarkan mereka mengetahui hal ini.
Ingat itu, Ratih.
Tidak yang mendengar percakapan kita.
Syukurlah kalau begitu.